Sambil memegang kertas putih bertuliskan.
Pak Jokowi, tolong bebaskan suami dan anak saya.
Kami siang, seorang istri nelayan di Natuna, Kepulauan Riau.
Bernama Yusnarti terlihat sedih.
Sebab sudah 9 hari suaminya Kasnadi dan menantunya Johan.
Ditahan aparat maritim Malaysia sejak 7 September lalu.
Suaminya ditahan lantaran masuk perairan Malaysia saat melaut mencari ikan.
Ia beserta anak dan cucunya tidak tahu harus mengadu kepada siapa.
Agar dua anggota keluarganya tersebut bebas dan pulang ke rumah.
Sementara itu, Ketua Aliansi Nelayan Natuna, Henry, berharap rekannya bisa dibebaskan.
Ia mengklaim dua nelayan Natuna tersebut tidak menyadari.
Saat menangkap ikan masuk wilayah perairan Malaysia.
Terkait mengapa nelayan Natuna sampai masuk ke wilayah perairan Malaysia.
Ini adalah akibat dari semakin maraknya kapal-kapal ikan asing di laut kita.
Maraknya kapal-kapal Vietnam, kapal Cina, kapal ikan dari Taiwan.
Yang menangkap ikan di laut Indonesia.
Kemudian juga hadirnya kapal-kapal cantrang yang menangkap ikan di Laut Natuna Utara gitu.
Kepala Dinas Kelautan dan Perikanan Provinsi Kepulauan Riau mengaku.
Sudah menyurati Kementerian Luar Negeri dan meminta dua nelayan Natuna itu dibebaskan.
Tahan, Pak, ya?
Ditahan, tapi kita sudah surati ke Kemenlu, ke KJRI.
Minta tolong bantu proses mereka 14 hari ditahan dulu.
Nanti ditindaklanjuti, tapi mudah-mudahan.
Kadang kan mereka hanyut gitu ya.
Pihak keluarga nelayan Natuna hingga saat ini masih menunggu kabar.
Dari dua nelayan yang ditahan maritim Malaysia tersebut.
Arpandi, Natuna, Kepulauan.